Oh, pesen kue buat besok.
Telepon dari Bu Nurul.
Mau pesen kue buat besok.
Nanti kalau Bu Nurul nanya kenapa nggak bisa,
Ya terserah lu dah.
Oh yaudah, Tati bilang aja.
Emak lagi nggak mood ya.
Mau berangkat kerja ya?
Udah sarapan belum?
Saya bawa sarapan.
Gorengan buat Neng Ani.
Pergi, Pak Haji.
Dari mana sih lu? Warung.
Tinggal-tinggal. Saya tinggal bentaran doang.
Tenang, saya jagain kok tadi.
Justru gara-gara lu jagain.
Gue jadi khawatir.
Makasih ya, Mas Pur.
Ini buat Mas Pur aja.
Ini buat gue.
t i o ada apa
Potati bisa nemenin saya ke pasar nggak?
Saya mau beli daster.
Duh, gimana ya?
Potati nggak bisa.
Mimi mau naik angkot sendiri aja.
Nanti kalau Mimi nyasar gimana?
Mimih jalan ke Gang Senggol.
Terus di Gang Senggol.
Mimi naik angkot warna putih.
Mimi gak bakalan nyasar.
Saya sendiri aja ke pasarnya.
Udah ditunjukin Kang Tisna naik angkotnya.
Ini kan buat gue.
Kan banyak atuh, Pur.
Satu aja satu.
emang ada capnya
Kecapnya.
Gua tiap hari ke sono.
Dari bau-baunya bau dia ini.
Jangan ada kumisnya ini.
Pak, ini lewat pasar?
Mana, Rod? Sekolah.
Anak lo?
Ke pengajian apa ke pasar?
Bilang sih, cuma dia bilang begini doang.
Be, pergi dulu ya. Terus gue jawab iya.
Kalau anak lu kagak ada, berarti kagak ada yang bikinin kopi dong.
Oh, jadi maksud pertanyaan lo cuma pengen dibikinin kopi?
Halo? Bu Nurul. Oh, pesen kue buat besok.
Bentar, Mak. Telepon dari Bu Nurul, mau pesen kue buat besok.
Nanti kalau Bu Nurul nanya kenapa nggak bisa, Tati jawab apa?
Ya terserah lu dah.
Oh yaudah, Tati bilang aja, emak lagi nggak mood ya.
Bilang aja kita lagi kagak terima pesenan.
hari ini gak bisa
Ada kerjaan bikin kue.
Emang gak ada pesanan kue gitu?
Ada, tapi ditolak-tolakin sama emak.
Lo kenapa? Masa yang pesen ditolakin? Betul?
Taltul, taltul. Tanya aja sana sama emak.
Ya udah deh, saya pulang dulu. Salam sama emak ya.
salam sama emak
nah.
Ra, ra, ra.
Tinggal nyampurin gula sama kopi, terus diseduh sama air panas.
Apa susahnya sih, Im?
Rat, kopi bikinan lo enak banget dah.
Kalau lu bikin warung kopi, gue jamin pasti laku dah.
Kalaupun gue niat buka warung kopi, gue kagak buka warung di sini.
Gue buka yang jauh-jauh.
Ntar lu minta kopi gratis mulu sama gue.
kalaupun gue niat buka warung kopi gue kagak buka warung kopi